Ini saya lagi di kantor pajak nih, Pak Rumadi. Ini kepala pajaknya Pak Agung, ya kan?
Presenter Deddy Corbuzier belum lama ini mengunggah sebuah video di akun Instagram pribadinya.
Dalam video tersebut, mentalis berkepala pelontos ini memamerkan dirinya tengah bersama dua orang petugas pajak.
Dalam video tersebut juga Deddy sempat menegaskan bahwa ia baru saja membayar kewajiban pajak sebanyak 2,5 miliar rupiah.
Dan saya bayar pajak berapa, Pak?
Bapak yang tahu. Oh, iya. 2,5.
Dilansir dari laman detik.com, Deddy melakukan pembayaran pajak di KPP Pratama Gambir 3.
Besaran pajak 2,5 miliar rupiah ini merupakan kewajiban pajak penghasilan yang harus dibayar Dedi untuk periode 2000.
Jadi kalau sesuatu menjadi viral, itu tiba-tiba segala sesuatu berubah dan manusia bisa dikenal.
Dengan cepat, dengan bantuan sosial media pastinya. Nah,
Wajar saja besaran pajak yang harus dibayarkan Deddy cukup besar, mengingat ia adalah presenter program televisi yang tayang stripping.
Selain itu, ia juga merupakan brand ambasador sebuah perusahaan jasa pengiriman.
Bahkan belakangan ia cukup aktif mengunggah video akun YouTube-nya, hingga saat ini telah lebih dari 550 ribu orang menjadi pengikut akun YouTube Deddy Corbuzier.
Dalam video yang diunggah Dedi itu pun,
Kepala KPP Pratama Gambir 3 Agung Budi Wijaya mengapresiasi inisiatif Dedi dan telah membayar pajak sesuai peraturan.
Terima kasih Pak Dedi udah peran serta membayar pajak sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Deddy pun sempat menyindir artis lain soal kewajiban membayar pajak.
Buat artis-artis yang lain, bayar pajak atau bodong?
Langsung ya, oh, bisa tanya.
So, gua nggak tahu sih, pengen tahu aja gitu yang lain.
Bayarnya segitu apa enggak gitu sih sebenarnya, karena saya bayarnya adalah 2,5 M.
Sebelumnya bulan Agustus lalu nama Deddy Corbuzier sempat ikut terseret dalam pemberitaan tentang kasus dugaan tunggakan pajak mobil mewah milik para artis.
Namun ia membantah tuduhan tersebut lagi-lagi melalui video yang diunggah di akun Instagramnya.
Bahwa berita kemarin bahwa saya tidak bayar pajak kendaraan yang disebarkan oleh media itu adalah salah.